Direktur Utama PT Quantum Solution dan anggota konsorsium PNRI yang memenangi tender proyek KTP elektronik, Anang Sugiana.
Dinyatakan bersalah dan divonis 6 tahun penjara.
Selain itu, Anang diharuskan membayar ganti rugi 20 miliar rupiah, subsidiar penjara 5 tahun.
Hukuman ini jauh lebih ringan dibanding tuntutan jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi yang menuntut hukuman penjara 7 tahun penjara dan ganti rugi 36 miliar rupiah.
Adapun hal yang memberatkan, terdakwa terbukti pernah berkomunikasi dengan Andi Narogong dan Paulus Thanos.
Nama mantan Ketua DPR Setia Novanto dan mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi kerap disebut dalam pembacaan vonis hakim itu.

Menjatuhkan pidana oleh karena itu terhadap terdakwa Anang Sugiana Sudiharjo dengan pidana penjara selama 6
Dan pidana denda sebesar.
Miliar rupiah dengan ketentuan apabila pidana denda tersebut tidak dibayar, maka diganti dengan pidana kurungan selama 4 bulan.